Yang lain tunggu di sini sampai temannya datang.
Mana teman kamu yang dua orang?
Cemumun yang bikin atau bukan?
Kenapa nggak sekalian?
Cemumun yang nganter.
Kebetulan saya habis ngitung stok, udah selesai.
Memangnya kalau dia yang bikin sama nganter nggak boleh?
Bukan nggak boleh.
Tadi saya nyuruh Cemumun yang bikin.
Sekalian nyuruh nganter nggak?
Berarti boleh kalau dia nganter.
Saya juga tadi bilangnya bukan nggak boleh.
Tapi tadi saya nyuruh Cemumun.
Kenapa yang gitu aja diributin?
Gak ada yang lebih penting.

Bolanya jangan di jalan. Main di.
Nadiem banyak.
Supaya apa?
Nggak tahu.
Bukan siapa yang nyerang terminal.
Tapi siapa yang mengeroyok Taslim?

Mereka orang yang sama.
Mereka orang-orang yang sama.
Atas suruhan orang yang sama.
Kapan programnya dimulai?
Sedang disiapkan sama Kang Uday.
Kapan programnya dimulai?
Segera itu kapan?
Saya udah gak sabar mau ketemu mereka.
Buat saya kirim ke UGD seperti Taslim.
Mereka lagi kita pancing ke terminal.

Kan tadi udah nelfon saya.
Adidu aja nelpon atuh.
Dia nggak mau saya telepon.
Bilang ke saya HP-nya rusak.
Gak bisa ditelepon.
Mungkin nanti sore ke sini.
Saya tuh mau ketemu dia karena lagi emosi.
Kalau nunggu sampai sore kelamaan.
Nanti emosi saya keburu turun.
Yang buat endorse kicimpring jadi ya?
Kicimpringnya mau dikirim hari ini.
Kita jalan sekarang.
Kopinya nggak dibayar dulu?
Mereka berapa orang?
Nanti dua orang.
Yang lain tunggu di sini.
Sampai temennya datang.
Mana teman kamu yang dua orang?
Halo.
Mau dihajar. Ada berapa orang?
Hah? Sendiri? Iya. Mau.
Sama komandan?
Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Semarang.
Semarang, Semarang, Semarang.
Awalnya ada enam orang.
Di jalur bis ada Usep, Emen sama Acai.
Di jalur angkot ada saya, Willy sama Didan.
Willy ke Jakarta diajak sama saudaranya.
Kayaknya lebih bagus dibanding di sini.
Jadi tinggal kamu, Usep, Emen, Acai, sama Didan.
Hari yang lalu, pulang dari sini, Emen dikeroyok orang.
Kalau dia balik lagi ke sini, mau dihabisin.
Tiga hari yang lalu giliran si Jack yang dikeroyok.
Jack balik lagi kerja di sini.
Bukannya dia markir?
Jack waktu itu ke sini cuma main aja sama Otang.
Dia dikira kerja di sini juga.
Terus langsung dapat giliran yang kedua.
Jack nasibnya memang jelek.
Waktu masih markir, dia dua kali dikeroyok orang.
Saya mau ngelanjutin cerita di sini dulu.
2 hari yang lalu, giliran Didan yang dikeroyok orang.
Kalau dia balik lagi ke sini, mau dihabisin.
Kemarin Acai sama dikeroyok orang juga.
tidak ada pembahasan
jangan lupa untuk berlangganan